Pemeriksaan terhadap kewajaran harta kekayaan Rafael Alun Trisambodo.
Yance Arizona menyebut pemerintah harus tetap transparan dalam proses pembangunan.
ayat 2 di Undang-Undang IKN.